Anantono anak Ragil semula tak mengira.
Penghasilannya sebagai tukang tambal ban bakal cukup untuk melunasi biaya perjalanan haji.
Pria 59 tahun yang membuka bengkel di depan rumahnya di Desa Nepen,
Kecamatan Teras, Boyolali ini.
Mendaftar untuk berhaji pada 2000.
Tahun lalu Anantono seharusnya sudah bisa menunaikan rukun Islam kelima itu.
Tetapi apa boleh buat.
Pandemi COVID-19 membuatnya tak bisa berangkat.
Anantono berharap bisa beribadah haji pada tahun ini.
Tetapi pemberangkatan jemaah dari Indonesia kembali dibatalkan.
Segala macam tas-tas itu juga belum datang.
Nah, malah mendengar kabar bahwa.
Ya kaget sih kaget.
Ya mau bagaimana lagi, Pak.
Kalau kita mau protes ya protes ke mana?
Kalau kita mau ngeyel, artinya kita mau bersikeras.
Mau berangkat sendiri akhirnya malah nggak sampai tujuan.